Untuk mengajari putra-putrinya belajar usaha,
Sadewo Trilastiono mengajak Pahas Dewana dan Raihan Dewana.
Belajar mengikuti program kerjasama penggemukan kambing.
Caranya, ia berinvestasi Rp12.500.000.
Dan mendapat 10 ekor kambing dengan bobot 14 sampai 16 kg.
Yang selama 6 bulan akan dipelihara untuk digemukan.
Dan pada Lebaran Haji dijual.
Selain untuk belajar, Sadewo berharap cara ini dapat membuka peluang.
Pekerjaan warga sekitar. Ini anak saya ikut apa ya, latihan usaha lah, investasi. Kan ini ada paketan kambing, belinya paket yang paling murah saja.
10 ekor itu 12,5. Nanti ya 6 bulan. Ini paket awal itu 6 bulan ya Pak Oto ya, sampai dengan Idul Adha. Siap, nggih, sampai ke Lebaran Haji. Nanti kemungkinan nanti setelah ini ada paket lagi untuk apa? Potongan harian, melayani kebutuhan. Potongan harian. Pengelola kandang kambing Bing Urip Hartoyo menjelaskan,
Saat ini baru dibangun.
Kandang berkapasitas 400 ekor atau 40 paket kerjasama.
Ada tiga paket yang ditentukan berdasarkan berat awal kambing.
Yang akan digemukan selama 6 bulan.
Setelah itu, kambing akan dijual untuk kebutuhan Idul Adha.
Baik dalam negeri maupun luar negeri.
Kemarin itu yang kita tawarkan ada tiga tipe.
Yang pertama gareng itu ukuran dari 14 sampai 16 kilo.
Kemudian Petruk itu 17.
Kemudian bawor itu 21 sampai 25 kilo.
Nah, itu kita pelihara sampai masa waktu Lebaran.
Kemudian kita jual.
Dari hasil penjualan itu kita profit sharing. Gitu.
Ahli budidaya kambing Bangun Dioro menyebut,
Hasil budidaya penggemukan selama ini dengan sistem sterilisasi.
Dan pemberian pakan intensif.
Bobot kambing dapat naik 3,5 sampai 4 kg per bulan.
Artinya selama 4 bulan.
Rata-rata bobot kambing dapat naik hingga 24 kg.
Kami menargetkan untuk tipe domba Priangan per satu bulannya 3,5 kilo.
Tapi kalau domba-domba lokalan sini bisa nambah 4 sampai 4,5 kilo.
Nah, kami coba masuk ke dalam kandang pengemukan itu.
Kita mensterilkan domba dari parasit luar dan dalam.
Kemudian pemberian vitamin.
Kemudian pemberian pakan yang proteinnya di atas.
Sehingga pertumbuhan domba dalam satu bulannya bisa naik antara 3,5 sampai 4,5 kilo.
Pandemi COVID-19 berdampak sangat luas.
Usaha kerjasama penggemukan dan budidaya kambing ini bisa menjadi alternatif.
Untuk berinvestasi serta membuka lapangan kerja.